Pendiri e-commerce Alibaba, Jack Ma, berjanji akan membantu pemerintah Indonesia untuk mengembangkan sumber daya manusia di sektor ekonomi digital.
Melalui Alibaba Institute of Entrepreneur, Jack Ma juga akan membantu pengembangan pelaku usaha UMKM melalui teknik pemasaran.
Di sela Annual Meetings IMF World Bank Group 2018, Jack Ma memberikan pandangannya terhadap komitmen pemerintah yang tinggi.
Terhadap pengembangan sumber daya manusia Indonesia dan bisnis digital.
Pendiri Alibaba Group itu menyatakan bisnis Indonesia akan berkembang ke e-cloud, e-commerce, dan juga e-payment.
Digitalisasi ini akan membantu pemerintah menjadi lebih efisien dan pelaku UKM bisa lebih mudah meraih pasar dan mendapat keuntungan dengan cepat.
pendiri alibaba group itu menyatakan bisnis di indonesia akan berkembang ke e cloud e payment dan juga e payment
pendiri alibaba group itu menyatakan bisnis di indonesia akan berkembang ke e cloud e payment dan juga e payment
Kemudian bantuan-bantuan sosial yang sekarang masih terpisah-pisah. Bagaimana kalau itu kemudian dibuat, diintegrasikan menjadi suatu sistem yang kemudian dia menjadi lebih efisien, lebih langsung.
To say give the highest appreciation to Jack Ma that already come as advisor and give us the opportunity, especially for the small medium enterprises to participate.
And also to learn directly. So that's why we are going to come and to see by ourselves, bring the delegation to China, especially.
On the Double 11, and we will bring a lot of delegation, and hopefully it will create a lot of happiness and also a lot of curiosity. So definitely this is a very
Good result of the meeting. Thank you. Program pengembangan sumber daya manusia.
Ini sejalan dengan program target pemerintah dalam menciptakan 20.000 techpreneur di tahun 2019 dan program Industri Making Indonesia 4.0.